Ini memiliki potensi, memiliki pasar digital yang berkembang dan sangat besar sekali.
Negara kita perlu menyiapkan sebuah strategi agar kita tidak tertinggal jauh oleh negara-negara lain.
Sehingga saya sampaikan pada menteri dan BUMN, pada yang lain juga.
Waktu kita tidak banyak untuk bisa mengejar itu.
Dan negara ini akan maju kalau kita bisa melompat dan waktunya hanya 2 tahun.
Saya meyakini percepatan dalam rangka membangun sebuah ini memiliki potensi, memiliki pasar digital yang berkembang dan sangat besar sekali.
Negara kita perlu menyiapkan sebuah strategi agar kita tidak tertinggal jauh oleh negara-negara lain.
Saya melihat ini justru ada peluang, ada opportunity yang bisa dilakukan.
Karena ekonomi digital kita tumbuh pesat dan tertinggi di Asia Tenggara.
Melompat 8 kali lipat dari
Kira-kira 632 triliun melompat menjadi 4.530.
Di 2000.
30.
Artinya peluangnya besar sekali.
Dan ini adalah kesempatan Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Terutama yang muda-muda.
Karena juga pengguna internet di Indonesia ini sudah mencapai 77.
Dan penggunaannya.
8 jam.
36.
tiga puluh enam menit setiap harinya coba
Besar sekali potensi yang ada.
Dan startup Indonesia ini.

Pertama memang Amerika, India, UK, Kanada, Australia, Indonesia.
Ini juga sebuah potensi yang besar yang harus kita kembangkan.
Hati-hati, 80%.

Startup.
Saat merintis.
Karena sekali lagi, tidak melihat kebutuhan pasar yang

Berangkatnya mestinya dari kebutuhan pasar yang ada itu apa.
Yang kedua juga karena kehabisan.
yang kedua juga karena kehabisan dana
Nanti fungsinya venture capital, fungsinya BUMN.
Agar ekosistem besar yang ingin kita bangun ini bisa saling sambung.
Sehingga semuanya terdampingi dengan baik dan bisa.
Tidak gagal.
Untuk masuk ke pasar-pasar, ke peluang-peluang yang ada di negara kita.